Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono yang sukses merealisasikan target Jokowi. Seperti diketahui, jalan tol Trans Jawa ini memiliki 7 ruas jalan, antara lain tol Pemalang, Batang, Batang, Semarang, Semarang Solo, Ngawi Kertosono, Kertosono, Mojokerto, Porong Gempol, dan Gempol Pasuruan. Calon Wakil Presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno kembali menyinggung soal pembangunan infrastruktur di era Presiden Joko Widodo. Sandi menilai pembangunan infrastruktur saat ini tidak tepat sasaran. Membangun infrastruktur bukanlah perkara yang mudah. Selain dana yang besar, waktu pengerjaan yang lama dan efek dari pembangunan pun tak jarang menimbulkan kemacetan. Tak heran, pembangunan
Infrastruktur kerap diterpa kritik tajam. Di tahun politik merupakan hal yang lumrah jika masing-masing kandidat pasangan calon presiden dan wakil presiden saling kritik dan mengunggulkan program yang dimiliki.
Awal tahun 2019, calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno kembali menyinggung soal pembangunan infrastruktur di era kepemimpinan Presiden Joko Widodo.
Dikutip cnnindonesia.com, Sandi menegaskan pembangunan infrastruktur saat ini tak tepat sasaran.
Ia juga menyebut data itu diperkuat dengan pernyataan Bank Dunia.
Sandi pun menyayangkan.
Jika pemerintah kini lebih fokus melakukan pembangunan dari sisi infrastrukturnya saja dan mengesampingkan pembangunan manusianya.
Sementara itu, Bank Dunia ternyata telah memberikan klarifikasi terkait kajian mereka soal proses perencanaan dan pendanaan infrastruktur Indonesia yang ramai jadi pembahasan publik.
Dalam klarifikasinya, Bank Dunia menyebut bahwa laporan itu selesai ditulis pada tahun 2014 sebelum Presiden Joko Widodo dilantik.
Bank Dunia melanjutkan laporan tersebut bertujuan.
Untuk memberikan gambaran mengenai keadaan perencanaan dan pembiayaan infrastruktur pada saat itu dan dimaksudkan untuk penggunaan secara internal di Bank Dunia.
Sebelumnya, Sandiaga juga mengkritik pemerintah yang sebenarnya bisa membangun infrastruktur tanpa membebani anggaran negara.
Dia juga mengaku pernah mengerjakan beberapa proyek besar tanpa membebani uang rakyat. Belum, belum seger. Udah nggak seger. Ya, sudah.
Besar. Di satu sisi sementara infrastruktur berjalan, apakah revenue-nya akan segera menutupi dari proyek yang sudah dibangun oleh pemerintah? Mungkin apa yang ingin saya bahas kali ini adalah menjawab pertanyaan-pertanyaan publik. Salah satunya itu, kemudian juga tadi ada kritikan dari kubu Pak Sandiaga Uno.
Kalau dari Bang Hendra sendiri, apa nih kira-kira yang
Melatar belakangi Pak Sandiaga bisa mengeluarkan statement seperti itu?
Begini, jadi beliau itu punya semacam pengalaman ya, bahwa pengalaman yang dilakukan beliau yang sebelum masuk di dalam dunia politik dan pemerintahan adalah sebagai pengusaha.
Seperti kita ketahui, Tol Cipali itu salah satu owner atau pemilik dari ruas jalan tersebut adalah perusahaan milik Pak Sandiaga Uno.
Yang mana.
Skema pembiayaan pendanaan yang dilakukan pada ruas itu murni merupakan swasta.
Jadi di situlah yang disampaikan oleh Pak Sandiaga Uno bahwa jika nanti beliau dan Pak Prabowo terpilih sebagai presiden dan wakil presiden Republik Indonesia di 2019 ini.
Beliau akan mengurangi atau tidak lagi memakai membebankan APBN.
Karena beliau sudah punya pengalaman.
Dan sebenarnya skema-skema semacam itu sejak zaman Pak SBY di periode pertama sudah dilakukan.
Hanya yang menjadi pertanyaan bagi saya pribadi pun pada saat ini, mengapa hal tersebut justru tidak di-combine ataupun tidak justru dikedepankan kembali.
Kenapa justru harus hadir dengan konsep?
Penugasan BUMN.
Yang mana terus terang saja penugasan BUMN ini pada akhirnya, ya maaf bisa saya sampaikan, akhirnya memberatkan APBN.
Kenapa memberatkan APBN?
Karena di dalam penugasan itu terdapat konsep atau mekanisme dengan menggunakan PNM.
Penyertaan modal negara.
Dari mana asal penyertaan modal negaranya?
Ya berarti dari APBN kan.
Nah, di sinilah yang sebenarnya hal tersebut menjadi beban bagi APBN.
Dan itu tidak bisa dipungkiri bahwa itu menjadi beban APBN.
Mas Wijayanto, ada setuju dengan statement dari Bang Hendra ini terkait dengan melibatkan BUMN kemudian membebani APBN.
Apakah ini bukan langkah yang justru mundur?
Karena sebelumnya di era Pak SBY sendiri justru sudah melibatkan pihak swasta untuk turut serta aktif dalam pembangunan infrastruktur di tanah air.
Jadi kalau kita lihat tol Trans Jawa.
Ini kan sudah mulai diinisiasi sejak zaman Pak Harto.
Kemudian terus coba didorong gitu ya.
Kemudian zaman Pak SBY juga didorong gitu ya.
Tetapi ketika Pak Jokowi dan Pak JK memimpin.
Terus terang Pak JK menugaskan kami untuk mereview status dari proyek jalan tol Trans Jawa ini.
Karena ini betul-betul proyek yang sangat penting strategis bagi ekonomi kita.
Ternyata hampir dari semua proyek itu mangkrak.
Berhenti gitu ya.
Hanya beberapa ruas yang tidak jauh dari Jakarta saja.
Karena ini ruas-ruas gemuk.
Itu yang bisa terrealisir seperti yang tadi disebut.
Mangkrak itu maksudnya di sini tidak ada pihak swasta yang tertarik?
Konsensi diberikan kepada swasta.
Tetapi tidak ada progres.
Berhenti di pembebasan lahan.
Nah, kalau kita tetap mempertahankan skema ini, dikhawatirkan sampai 23.
Belum tentu Trans Java ini terwujud.
Karena memang swasta tidak mempunyai kapasitas untuk mewujudkan.
Kita harus lihat risiko Trans Jawa itu cukup tinggi.
Dari aspek pembebasan lahan misalnya.
Returnnya barangkali juga tidak terlalu menarik.
Karena kan pembangunan oleh swasta itu parsial-parsial.
Ini baru tinggi returnnya.
Setelah terhubung dari ujung ke ujung.
Jadi volume transportasinya akan meningkat.
Nah, sehingga kemudian diambil keputusan yang memang ini bukan pilihan yang kalau inginnya sih kalau swasta bisa ya swasta.
Tapi dengan skema seperti itu tidak ada kemajuan.
Sementara kita semakin tertinggal dengan negara lain terkait masalah efisiensi logistik.
Akhirnya diputuskan penugasan kepada BUMN.
Ketika BUMN itu ditugaskan tidak pakai APBN.
Memang betul ada PMN.
Tapi kalau kita lihat sumber pendanaan adalah sumber pendanaan yang di-create oleh BUMN BUMN itu melalui berbagai corporate action.
Nah, kemudian pertanyaan selanjutnya.
Apakah swasta kemudian tidak bisa terlibat di tol Trans Jawa ini?
Ini hanya sekuensnya saja yang dirubah.
Ketika risiko itu tinggi, swasta tidak bisa men-swallow.
Tidak mempunyai appetite untuk investasi dengan risiko tinggi itu, yang masuk BUMN.
Kemudian setelah masuk, swasta diundang sebagai investor.
Bisa melalui divestasi aset jalan tolnya.
Bisa melalui sekuritisasi dari revenue jalan tolnya.
Kita sudah coba Jasa Marga, Jagorawi itu melakukan sekuritisasi.
Ini model yang akan diterapkan di Transjava ini.
Nah, proceed dari divestasi atau sekuritisasi.
Bisa dimanfaatkan untuk membayar hutang BUMN atau untuk membangun tol di luar Jawa.
Ini setuju nggak dengan pendekatan yang dijabarkan begitu sangat sistematis oleh Mas?
Jadi gini Mas Yuda, kalau infrastruktur pasti semua kita menjawabnya yes.
Karena infrastruktur itu yang akan menjadi prime mover gitu kan.
Tetapi yang harus benar-benar kita clearkan.
Ini kan udah teridentifikasi ya.
Mengapa tadi Pak Wijaya juga mengakui bahwa mengapa terjadi semacam ketersendatan.
Atau kemangkraan dari pembangunan yang sudah, pembangunan infrastruktur.
Terutama dalam kasus ini tol.
Yang sudah direncanakan dari eranya Pak SBY dan dilanjutkan sekarang.
Kendalanya adalah di pembebasan lahan.
Nah, pembebasan lahan itu di akhir periode Pak SBY itu sudah mengeluarkan perpres.
Bahwa untuk infrastruktur, lahan yang digunakan untuk infrastruktur berarti di dalamnya termasuk jalan kan.
Itu sudah masuk kepada ranah kepentingan publik.
Nah, waktu itu memang belum ada PP-nya gitu kan.
Itu kan untuk apa namanya operasional untuk panduan gitu.
Nah, artinya apa? Artinya kalau ini persoalannya pembebasan lahan, kan nggak ada kaitannya.
Dengan skema pembiayaan.
Jadi ini kan jangka sembung gitu kan.
Jadi ini persoalannya adalah yang mangkrak, penyebabnya awal mangkraknya itu.
Karena kayak tolnya Pak Sandi yang Cipali itu kan lama karena pembebasan di Subangnya luar biasa lamanya gitu kan.
Tapi kan Pak Sandinya sebenarnya masih komit untuk melanjutkan pembangunan itu. Dana untuk itu.
Nah, cuman karena Pak SBY waktu itu PP-nya belum ada.
Sehingga tidak bisa menggunakan PP mengenai kepentingan publik tadi. Nah,
Persoalan ini langsung pengen cepat, langsung ditugaskan kepada BUMN untuk meng-take over semua.
Nah, pertanyaannya adalah sekarang ini kan harus ada kalkulasinya.
Apakah dengan pembiayaan BUMN itu jauh lebih efisien?
Memang benar BUMN bisa mengeluarkan security ya, surat berharga, surat utang dan sebagainya.
Jadi kan BUMN ini bagaimanapun.
Selama ini itu kan kalau orang berhutang itu kan dilihat dulu bagaimana profilingnya.
Kalau dia profilingnya risknya tinggi, pasti kena apa namanya?
Kena ya sederhananya masyarakat umum tahunya itu bunga, bayar bunganya lebih tinggi gitu kan.
Nah, tetapi kalau yang hutang ini adalah satu swasta yang sudah sangat berpengalaman, apalagi sangat kredibel, sangat ini.
Dia mendapatkan suku pembiayaan dengan suku bunga yang jauh lebih murah.
Pak Wijanto mau menanggapi sedikit mengenai hal ini terkait.
Lahan itu satu hal saja.
Faktor yang lain adalah ketidakadaan dana para pemegang konsensi.
Karena banyak pemegang konsensi itu berharap mengundang investor untuk menaruh dana di proyek itu.
Jadi mereka tidak datang memiliki konsensi dengan modal.
Beda dengan.
Cipali karena perusahaan yang memegang konsensi perusahaannya Pak Sandi, kemudian perusahaan.
Berarti tinggal dialihkan.
Ke yang punya dana.
Begini, faktor yang lain adalah returnnya itu sebenarnya rendah.
Kalau satu perusahaan hanya dapat 30 kilo, 40 kilo, ini tidak akan mengundang traffic.
Nah, ini akan tinggi trafficnya setelah dari ujung ke ujung itu tersambung.
Inovasi yang dilakukan saat ini ada dampak luar biasa dalam konteks IRR project tiba-tiba melejit.
Dengan pembangunan yang per section lama, itu IRR-nya akan rendah karena di awal tahun sepi.
Sementara kalau dengan cara seperti ini, 3,5 tahun langsung terhubung, IRR-nya akan lebih tinggi.
Nah, kemudian dari situlah BUMN mengundang swasta untuk masuk sebagai investor.
Sekuennya saja yang dirubah. Ya, kalau Bang Hendra
Yang menjadi orientasi kita paling penting adalah kita ini harus mengejar ketertinggalan.
Kalau itu sepakat.
Oke, silakan dulu saya kasih kesempatan.
Kalau itu kita sepakat.
Hanya persoalan yang apa namanya harus kita pahami begini.
Jadi konsep yang dikemukakan oleh Mas Wijaya tadi sebenarnya sudah dicetuskan dan sudah dideklar juga oleh.
Pak JK pada saat menjabat sebagai wapres.
Periode pertama ya.
Periode pertama di zaman Pak SBY.
Saya ikut dalam rapat kabinet.
Karena dulu kan rapat kabinetnya kan roadshow.
Dipimpin oleh Pak JK untuk membahas tentang skema skema yang disampaikan tadi.
Sebenarnya yang menjadi utama adalah Pak JK dulu menyarankan konsep itu dijalankan seperti sekarang ini.
Jadi ruas-ruas tol yang dimiliki oleh Jasa Marga, ya.
Jasa Marga itu ditugaskan oleh negara.
Oleh pemerintah untuk membangun, bangun, bangun, bangun tol saja.
Setelah itu jadi, dijual.
Hanya di dalam tubuh kabinet pun pada saat itu yang saya ketahui dan saya ikuti juga.
Menteri BUMN saat itu adalah Pak Sugiarto.
Kemudian Bu Menterinya adalah Sri Mulyani.
Menolak konsep Pak JK ini.
Karena dianggap seperti yang dikhawatirkan kata Mbak Eni tadi.
Pasti akan membebankan APBN.
Itu alasan Bu Sri Mulyani dan Menteri Sugiharto, Menteri BUMN saat itu bisa dikonfirmasi kok.
Nah, tapi sekarang kenapa itu dipakai?
Kita akan jeda terlebih dahulu.
Nanti saya kasih kesempatan ke Mas Wijayanto juga Mbak Eni terkait.
Apakah benar benar membebani BUMN yang menggunakan dana APBN tadi?
Ataukah justru ini akan melibatkan pihak swasta?
Cnn Indonesia Prime News.
Segera kembali tetaplah bersama kami.
Masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan masih membahas tentang proyek infrastruktur.
Apakah akan membebani APBN?
Dan bagaimana peran pihak swasta untuk ikut melancarkan program pemerintah ini.
Tadi Bang Hendra sudah mengatakan bahwasanya seharusnya pihak swasta juga terlibat.
Karena itu justru menarik ya.
Bukan berarti di zaman Pak SBY dulu pemerintah punya proyeksi pemikiran.
Bahwasanya pembangunan infrastruktur itu tidak hanya oleh APBN.
Di zaman Pak SBY belum ada skema pembebasan lahan itu diatasi oleh negara.
Jadi pada saat itu, ya mohon maaf bisa saya sampaikan di sini.
Pembebasan lahan itu ditanggung oleh investor pada saat itu ya.
Kemudian ini mandat seperti yang disampaikan oleh Mas Wijaya tadi.
Jadi kan investor akan berpikir.
Lahan ini kok dibebankan kepada kami.
Jadi sebenarnya bukan hanya persoalan lahan teknis di lapangan, lahan yang tidak bisa bebas.
Tapi penanggung jawab pembebasan lahan itu yang belum ketemu saat itu skemanya.
Di situlah pemerintah pada saat era era terakhir ataupun kedua Pak SBY itu masuk dalam skema.
Oke, APBN masuk.
APBN masuk untuk pembebasan atau.
Untuk mengatasi pembebasan lahannya.
Saya ingat persis dulu membentuk yang namanya BLU, Badan Layanan Umum ya.
Di tahun 2000.
Itu salah satunya adalah untuk land capping ini.
Untuk mengatasi persoalan pembebasan lahan.
Nah, yang sampai saat ini kemudian dibuat secara lebih sempurna lagi dengan Elman ya, Mas ya.
Aset management untuk lahan.
Hal-hal semacam ini sudah dilakukan.
Nah, hanya persoalan kemudian timbul lagi di masalah pembiayaan.
Zaman dulu ada sindikasi perbankan yang diharuskan juga untuk membantu.
Jadi semua di zaman Pak SBY dulu juga sudah dilakukan upaya-upaya itu.
Saya ingat persis kami rapat juga dengan Pak Agus Marto selaku Dirut Mandiri, Pak Sopian.

Plat merah maksud saya.
Jadi semua itu sudah dilakukan.
Nah, Undang-Undang Nomor 38 tahun 2004 juga sudah menjamin swasta.
Boleh dan diberikan porsi untuk terlibat dalam pembangunan jalan tol.
Nah, ini kan sebenarnya bisa dikombinasikan.
Dikombinasikan misalnya saja pihak BUMN yang diberikan tugas oleh negara, oleh pemerintah.
Wajib untuk menggandeng pihak swasta atau investornya pihak swasta sebagai mitra join.
Itu kan bisa dilakukan.
Mas Wijayanto, kalau yang menarik tadi Anda katakan sebenarnya swasta tidak tertarik kalau tidak dilibatkan secara utuh jalan tol Trans Jawanya.
Karena kalau secara parsial tidak memberikan revenue yang menguntungkan buat mereka.
Yang menarik dari hal ini bisa Anda kritisi?
Tol Trans Java itu sendiri kalau kita hitung returnnya ketika dikembangkan dengan cara parsial dan dikembangkan dengan cara seperti yang saat ini.
IRR-nya, returnnya akan lebih tinggi dengan cara yang seperti sekarang ini.
Artinya inovasi kebijakan itu saja itu bisa merubah proyek yang dari tadinya IRR-nya relatif moderat.
Menjadi lebih tinggi.
Nah, return yang lebih tinggi ini tentunya akan menarik bagi swasta.
Untuk masuk kemudian setelah resiko resiko itu dibersihkan.
Sudah bersih, tol sudah terbangun, traffic sudah terukur, divestasi atau sekuritisasi.
Dijual revenue di masa depannya.
Mungkin begini, kita melihat.
Pemerintah memutuskan men-take over.
bagaimana cara bumn menggunakan ini
Karena dana itu dilakukan melalui corporate action.
Pembebasan lahannya APBN loh mas.
Kalau kemudian ya nanti ada apa-apa, corporate action bisa dijadikan untuk solusi.
Pembebasan lahan, ini inovasi yang luar biasa.
Ada Elman yang sekarang dananya sudah puluhan triliun.
Dia memberikan pinjaman bagi perusahaan yang ingin membangun infrastruktur dalam konteks aspek.
Pembebasan lahannya.
Nah, sekarang faktanya.
Faktanya dalam 3,5 tahun tol Trans Java terhubung.
Jakarta Surabaya 8,5 jam.
Banyak pihak happy.
Ini sesuatu yang patut kita syukuri.
Bahwa kemudian ada kekhawatiran nanti hutang BUMN terlalu tinggi, gearing rasionya terlalu.
saya tadi seharian itu melontoti laporan keuangan bumn karya

dari dua hari kemudian saya melontoti laporan keuangan bumn karya

kalau kita bandingkan memang hutang naik
Kalau kita bandingkan memang hutang naik.
Tapi equity juga naik.
Artinya leverage-nya turun.
kiring rationya turun
Gearing rasionya turun.
Kalau kita berbicara masalah risiko.

Sebenarnya risikonya turun.
sebenarnya risikonya turun
Kita sering hanya melihat.

Asetnya, aset produktif juga meningkat, equity-nya juga meningkat.
Nah, saya cukup optimis bahwa swasta nanti akan masuk melalui proses pasca jalan tol ini.
Mbak Eni setuju nggak dengan tadi yang bilang sebenarnya kalau utangnya meningkat?
Tapi tadi equity-nya juga meningkat, corporate action juga bisa mampu mendanai dibanding dengan APBN sendiri bagaimana?
Bisa mungkin dan tapi juga nggak semuanya BUMN yang terutama di karya tidak, kondisinya tidak semuanya sama.
Nah, tetapi saya ingin tadi menarik lagi bahwa kita sadar betul kita ini sangat ketertinggalan infrastruktur.
Itu semuanya setuju. Nah, oleh karenanya maka dalam bekerja itu kan harus.
Bikin yang namanya skala prioritas.
Jadi nyamannya pemerintah melalui tangannya, perpanjangan tangannya BUMN.
Itu ditugaskan benar-benar, ini kan kita mengembangkan infrastruktur kan untuk for all ya.
Untuk keseluruhan merata seluruh Indonesia.
Nah, yang pasti di luar Jawa memang, di luar Jawa pasti IRR-nya tidak akan setinggi di Jawa.
Nah, itu berarti full memang harus di handle oleh pemerintah.
Apakah nanti tugaskan BUMN atau apa, memang ini harus pemerintah.
Nah, di Jawa dengan tadi ya, dengan penjelasan Pak Wija bahwa setelah ini dibangun IRR-nya tinggi.
Dan itu pasti menarik swasta. Lah, kalau jelas-jelas ini menguntungkan.
Coba Mas Yuda kalau punya barang menguntungkan dan itu sangat prospektif, ngapain dijual?
Sederhana saja gitu kan. Nah, artinya kenapa tadi persoalannya kan.
Karena nggak tertarik karena parsial, iya. Jadi ketika tersambung pasti R-nya tinggi.
Nah, ini kan tinggal manajemen saja. Siapa yang bagian misalnya dari melanjutkan Cipali sampai Cirebon siapa?
Dari Cirebon melanjutkan ke Semarang misalnya siapa, dan selanjutnya siapa.
Gitu kan. Ini soal manajemen. Nah, sehingga pemerintah lebih concern lagi benar-benar infrastruktur yang dibutuhkan oleh investor.
Tetapi itu tidak mampu atau tidak menarik dan tidak mungkin dikerjakan oleh swasta.
Nah, sehingga kalau manajemennya seperti itu, Mas Yuda, kita bisa betul-betul memenuhi harapan investor.
Nanti buktinya apa? Buktinya ketika pemerintah berhasil menggerakkan infrastruktur ini, confident investasi itu sudah pasti akan meningkat.

Sekarang memang kalau orang berdebat.
Kalau infrastruktur pasti ada time lag, nggak mungkin infrastruktur dibangun sekarang langsung ujuk-ujuk investasi juga meningkat.
Semua tahu itu gitu kan. Tetapi ketika arah pembangunan dan kebijakan ekonomi pemerintah ini on track.
Dan on track itu kan bukan dari sisi pengamat, on track itu kebutuhan investor.
Nah, kalau mereka melihat bahwa kebijakan kebijakan ini sesuai harapan mereka.
Tingkat confident investasi itu sudah pasti meningkat.
Nah, sampai hari ini indeks tendensi bisnis itu artinya kan confident investasi itu masih stagnan.
Ya, nanti saya akan kasih kesempatan ke Mas Wijayanto untuk memberi jawaban, tapi kita jeda terlebih dahulu.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali tetaplah bersama kami.
Ya, Anda masih bersama kami untuk membahas tentang infrastruktur.
Apakah membebani APBN, kemudian tadi perdebatannya apakah memang perusahaan-perusahaan swasta tidak dilibatkan, kenapa tidak dilibatkan.
Tadi Mbak Eni mengatakan yang menarik quote-nya adalah ada kurang punya barang bagus nih analoginya ya. Kenapa justru malah dijual sesuatu yang promising?
Mungkin Mas Wijayanto ingin menanggapi terkait dengan statement Mbak Eni yang mengatakan manajemennya kenapa sih seperti ini gitu loh untuk mengelolanya gitu.
Jadi begini, kita menyebut tol Trans Jawa ini barang bagus setelah selesai kita lihat barangnya.
Tapi sebelum ini selesai, ketika tahun 2015 kita melihat ini seperti hutan belantara. Terus terang itu cara kami melihat.
Ada begitu banyak hal yang harus dijahit untuk menjadi solusi gitu ya.
Nah, kita ketika berbicara jalan tol, kita berbicara investor, mungkin kita harus berbicara lebih luas. Jangan hanya investor atau swasta yang terlibat dalam pembangunan jalan tol.
Tapi kita juga harus berbicara masalah investor di bidang manufacturing di kota-kota yang dilalui jalan tol itu.
Mereka akan sangat terbantu dengan kehadiran jalan tol ini.
Jadi benefit jalan tol ini, oke, kita berbicara tentang siapa yang membangun.
Tapi kita coba lebih besar lagi.
Investor yang di Surabaya, pabrik-pabrik yang di Semarang.
Jujur, saya itu hobi nyetir mobil keliling Jawa.
Saya tidak percaya ketika nyetir mobil dari Surabaya ke Semarang.
Ini waktu itu ya sebelum jalan tol ada adalah backbone paling penting Indonesia.
Tetapi seperti itu. Hanya dua ruas, macet, begitu hujan banjir, begitu ya.
Nah, dengan adanya jalan tol ini, itu menjawab begitu banyak permasalahan.
Saya juga dari Solo ke Surabaya juga cuma 2 jam, Pak Wija.
Nikmat sekali memang.
Tapi kan buat kita yang pengen piknik, pengen bepergian.
Nah, pertanyaannya tadi kembali lagi, apakah setelah selesai semua ini.
Nanti logistik indeks kita itu mengalami peningkatan atau tidak.
Atau mengalami penurunan nggak biaya yang harus dikeluarkan oleh dunia usaha.
Sehingga daya saing kita itu mengalami perbaikan.
Nah, buktinya 2018 daya saing kita kembali turun dan juga ease of doing business kita juga turun.
Apa namanya, yang harus dikonsentrasikan lagi adalah kebutuhan tadi, kebutuhan untuk menciptakan.
Ini kan jargon utamanya Pak Jokowi, kita sangat dukung ya, peningkatan produktivitas dan daya saing.
Jadi ease of doing business kita skornya membaik.
Tetapi negara lain tumbuh lebih, perbaikannya lebih cepat daripada kita.
Dari in term of ranking kita turun, tapi in term of score kita membaik.
Nah, kalau kita bicara competitiveness index gitu ya.
Kita lihat ada.
12 faktor di situ.
Kalau kita lihat yang infrastruktur beberapa tahun terakhir itu menunjukkan peningkatan.
Jadi memang ada time lag, tetapi perbaikan-perbaikan yang dilakukan saat ini sudah mulai diakui.
Oleh pengusaha yang menjadi responden survei bahwa ini akan membaik.
Memang betul Bu Eni, jalan tol itu kita harus membayar.
Tetapi kan masyarakat punya opsi jalan tol, pengusaha punya opsi jalan tol atau jalan biasa.
ketika mereka memilih jalan tol artinya
Ketika mereka memilih jalan tol, artinya.
Efisiensi yang ditimbulkan, benefit yang diperoleh, itu lebih tinggi daripada uang yang dikeluarkan.
Kalau kita lihat misalnya sederhana saja ya, nanti bisa disurvei kalau mau benar-benar ini.
Angkutan moda transportasi niaga, apakah itu truk, apakah itu yang tronton gede-gede itu.
Untuk Trans Jawa saja, apakah tetap menggunakan Pantura, apa menggunakan tol?
Nah, itu clear nanti.
Nah, yang clear sekali lagi itu di luar Jawa.
Jadi kemarin kita secara simpel tidak populasi, karena kita melakukan survei hanya 2 hari.
Itu untuk di Sumatera Utara.
Sumatera Utara itu masuk tolnya itu sekitar
Itu yang naik itu kita sudah berjam-jam itu hanya kendaraan kita sendiri, mobil kita sendiri gitu kan.
Nah, orang tetap menggunakan walaupun jarak tempuhnya cukup lumayan jeda selisihnya, tetap menggunakan jalan arteri.
Nah, kita pernah berhitung itu secara ekonomi, kalau misalnya anggaran itu digunakan untuk menambah satu ruas saja.
Jalan arteri itu sehingga kalau ada truk lewat itu kendaraan lain sudah bisa menyalip gitu.
Artinya itu sudah memperlancar.
Nah, daripada misalnya anggaran dikonsentrasikan untuk tol.
Jadi memang ada beberapa daerah tol itu kayak.
Saya sebenarnya secara ini ya walaupun belum ada hitung hitungannya.
Mungkin untuk Transjawa karena mobilitas penduduknya sangat tinggi, mungkin dampak ekonominya masih cukup besar.
Nah, tetapi untuk tol Trans Sumatera, itu juga Trans Sulawesi.
Itu menurut saya dulu kalau kita merefer yang dibangun zaman era Belanda ya.
Itu kan dengan jalur kereta api.
Karena mereka pengen sekali tidak hanya cepat untuk mengangkut rempah-rempah segala macam untuk dibawa keluar.
Tetapi mereka pasti berpikir tingkat efisiensi dan efektivitasnya.
Saya ke Bang Hendra.
Bang Hendra, kita bicara tentang tingkat efisiensi dan efektivitas.
Kalau kita bicara tol memang harus berbayar.
Tadi Mbak Eni juga mengakui ketika ada pilihan para pengusaha untuk mendapatkan accessibility, kecepatan, pengiriman, logistik semuanya.
Lalu Anda melihat sebenarnya cukup penting juga kan sebenarnya jalan tol.
Ketika peruntukannya sesuai dan juga membantu roda perekonomian di sisi yang di mana masyarakat mendapatkan kecepatan dalam pengiriman.
Hanya tadi yang seperti disampaikan oleh Mbak Eni, pada ruas-ruas tertentu yang katakanlah dari sisi lalu lintas harian rata-ratanya kendaraan.
Sangat layak ya untuk dibuat jalan tol, dikonstruksi jalan tol.
Jadi saya kembali ke konteks seperti ini, Mas.
Jadi pembandingnya adalah di jalan tol Trans Sumatera.
jalan tol trans sumatera
Kenapa di situ pemerintah concern untuk membuat?
Karena memang dari sisi kelayakan ekonomi, jalan tol di Sumatera itu layak.
Hanya dari sisi finansial tidak layak.
Di sinilah keluar kebijakan yang dilakukan oleh pemerintah berupa penugasan kepada Hutama Karya.
Melalui Perpres nomor 100 tahun 2014.
Itu Perpres itu menjawab.
Hanya di dalam perjalanan setelah Perpres ini keluar, kemudian tol Trans Jawa yang tadi sudah konsesinya diberikan kepada pihak swasta.
Itu kemudian ditarik, dirubah seperti yang disampaikan oleh Mas Wija tadi.
Nah, di sinilah pelibatan pemerintah, pelibatan daripada apa namanya pihak-pihak BUMN untuk bermitra.
Karena jelas dalam undang-undang.
Undang Undang 38 tahun 2004 itu memberikan keleluasaan kepada pihak swasta untuk membangun.
Jadi dari sisi distribusi yang Anda maksudkan tadi Mas, ya jelas itu sangat membantu.
Hanya kan persoalannya bagaimana proses jalan tol ini dibuat.
Saya terakhir ke Mbak Eni nih.
Kalau kita bicara mengenai jalan tol, pasti tadi kalau dari Bang Hendra katakan tidak semua penting dibangun jalan tol.
Tidak semua cukup memberikan hal yang promising ke depannya.
Tapi kita membangun sebuah jalan tol secara tidak langsung banyak pemukiman.
Kemudian juga infrastruktur akan terbangun dengan baik.
Warga akan banyak lebih tinggal ke sana.
Infrastruktur itu mendukung dari proses distribusi logistik, bagaimana kita Tidak selalu.
Loh Mas Yuda, sekarang yang namanya Cirebon, Tegal, Pekalongan itu mulai gelisah.
Karena yang tadinya ketika nggak ada tol itu mereka menikmati persinggahan Pantura.
Jadi ada shifting, terutama UMKM UMKM.
Karena kemarin banyak yang bertanya bahwa.
Nah, memang apa itu juga nggak selalu betul.
Jadi persoalan itu kalau misalnya pemerintah daerahnya cepat responsif menciptakan kreativitas baru.
Jadi orang tidak hanya tadinya kan hanya mampir di sana.
Nah, sekarang ciptakan destinasi-destinasi pariwisata di sana.
Sehingga orang memang benar benar ke sana dan stay-nya lebih lama gitu.
Itu beda. Tetapi yang tadi ya tadi Sumatera, Kalimantan, ini kan volume kendaraan dan rata-ratanya.

Nah, mungkin pilihannya apakah selalu harus sama dengan Jawa?
Karena kondisi yang dihadapi dan juga tantangan yang mereka hadapi masing masing daerah itu berbeda beda.
Sayang sekali waktunya habis, Mas Wijayanto seperti mau ngomong dan juga Mas Hendra.
Mengenai hal ini yang menarik sebenarnya.
Kalau kita pengguna jalan kita merasa terbantu.
Karena ini tadi Mbak Edi juga bilang dari Sragen ke Surabaya cuma 2 jam.
Mungkin dari Jakarta ke Jogja juga cuma 5 jam nanti ke depannya.
Terima kasih atas waktunya.
Perbincangan menarik hari ini. Sepertinya kita harus mengelaborasi lagi di waktu mendatang.
Selamat malam dan terima kasih sudah waktunya bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ya, Indonesia masih harus membangun infrastrukturnya.
Dan seperti pembangunan di sektor lain, ia harus bisa meningkatkan kesejahteraan rakyat.
Kita perlu mengejar ketertinggalan tidak hanya dengan negara lain, namun yang lebih penting pemerataannya di seluruh wilayah Indonesia.
Keadilan sosial perlu ditegakkan sesuai dengan cita-cita para pendiri bangsa ini.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali, tetaplah bersama kami.